Dengerin nih semua nih omongan Babe.
Denger gak lu?
Bener tuh, Babe.
Tapi yang penting sih kita sekarang harus pulang nih, men.
Besok kan kita UAS, kita harus belajar.
Gue belum belajar nih.
Lu nggak usah belajar, lu mah belajar nggak belajar sama aja.
Mendingan lo di sini traktirin gue makan lagi.
Iya, buku PR gue mana ya?
Kok gak ada?
Aduh, gue lupa.
Kan dipinjam si Mel Mel.
Ini anak ke mana sih?
Teleponnya diangkat angkat lagi.
Susah banget sih.
Gue samperin aja ke rumahnya ah.
Tah, Bah, diserang ke saya.
Neng mau ke rumah Meli ya, mau ngambil buku PR.
Ke rumah Meli atau janjian sama si Kemod?
Kan Abah sendiri yang ngajarin ke Neng.
Kalau Neng gak boleh suuzon.
Neng, ini mah bukan suuzon.
Abah cuma nanya.
Neng mau ke mana?
Nada aja bisa salah.
Ya udah tuh kalau gitu dianterin sama Abah ya.
Kuda ya teh?
Nah, bisa lurus.
Eh, kuda saya itu kuda yang beriman.
Emang kuda kamu jalannya berbengkok-bengkok.
Jalan dulu ah.
Lain halurus kieu.
Bah, motor di pipir.
Wah, ini liar. Kuda lurus.
Masalah ini pasti bakalan panjang.
Gimana kalau kita nemuin Boy dan warrior lainnya?
Ya siapa tahu mereka bisa bantu buat antisipasi masalah ini.
Sebenarnya gue sendiri gak enak sama mereka.
Mereka orangnya asik kok.
Gue yakin kok mereka pengen gabung.
Justru di sini kita bisa ngeliat, Mon.
Solidaritas anak serigala sama warrior.
Ganteng ya, Kak?
Orang tua lu udah tahu motor lu hilang?
Nyokap bokap udah tahu, Be.
Mereka udah lapor polisi, Be.
Ya, kasian lu ya, Bill ya.
Pasti lu dimarahin sama nyokap bokap lo.
Bukan dimarahin lagi, Tok.
Malahan habis gue dimaki-maki nyokap bokap gue.
Nyokap bokap juga udah gak mau beliin motor lagi, Be.
Ya bagus deh kalau begitu.
Makanya dari sekarang lu ngumpulin duit deh buat DP.
Lagian lu kan juga udah gede, pada ngapain sih?
Gue sih nggak niat ke situ.
Tapi kalau lo berasa ada bagusnya juga.
Lu kan udah gede.
Bukan anak kecil lagi.
Udah kenal cewek.
Gak malu lu minta terus?
Ya sih, Be.
Betul juga sih.
Bukan buat gua.
Tapi buat lu semua.
Ada yang diem aja nih, Be.
Kayaknya dia berasa deh, Be.
Beli motor jual empang kongnya.
Bongkar-bongkar rahasia orang.
Kasih tau sama lu ya.
Gue biar kere gini laku.
Lu mau tau nggak?
Sekarang si Dado lagi deket sama Megan.
Itu si cewek yang mungil.
Tuh si Dado.
Males deketin si Megan.
Megan mana mau sama laki-laki yang hamil.
Yan, lu belum tahu.
Siapa tahu Megan suka bayi.
Udah.
Jadi mereka tadi habis dikejar-kejar, Be.
Dikejar-kejar sama Rio CS.
Dan mereka digebukin habis-habisan.
Bener-bener kebangetan tuh anaknya.
Rese banget jadi orang.
Justru kita ke sini mau ingetin kalian.
Mereka ngancem kita dengan bikin geng baru.
Kita semua harus siap-siap ngadepin Rio sama teman-temannya.
Kayaknya mereka udah punya backingan baru deh yang lebih kuat.
Masih ada aja orangnya yang gak demen rame.
Udah deh, lo banyakin doa aja.
Jangan ugal-ugalan jalanan.
Belajar yang bener.
Yang penting bukan lo yang mulain.
Tapi juga ngelawannya kan nggak harus pakai.
Bisa kan kayak begitu?
Ini yang namanya berantem lo tau gak?
Lu menang jadi areng.
Lo kalah jadi abu.
Gak ada artinya.
Lu dengerin nih semua nih omongan Babe.
Denger gak lu?
Tapi yang penting sih kita sekarang harus pulang nih, men.
Besok kan kita UAS.
Kita harus belajar.
Kal, kita balik yuk, Kal.
Gue belum belajar nih.
Lu nggak usah belajar.
Lo mah belajar nggak belajar sama aja.
Lo di sini traktirin gue makan lagi.
Bercanda mulu sih.
Makanya perut lu kayak gentong.
lo juga balik
Udah deh.
Oke, bentar ya.
Pada pulang mau belajar, lu nggak belajar?
Lu gak ada UAS apa ya?
Nggak sekolah apa lu?
Kita besok ada UAS juga.
Pelajaran apa sih? Buku.
Matematika.
Susah. Pacaran.
Gurunya galak lagi. Ayo. Dulu dia baru pulang.
Kan udah makan mie 3 mangkok.
Maaf be, saya kalau udah kenyang jadi hilap.
Selalu bilangnya hilap deh giliran makan.
Lu nggak lupa, bayar aja lu lupa deh.
Tahu, Dok, bayar lu, Dok. Dado, Dado. Cukup.
gak ada dok
gak ada dok
Emang gua Ian gak punya duit.
Ya. Ini kembali aja besok sekalian ya.
Meti, pulang dulu ya, Meti.
Wah, buat motor bodong seperti ini.
3 juta mah kemahalan, Bang.
Lo gak usah banyak omong.
Lo berani lo beli?
Lo gak berani, kagak usah.
Oke deh, Bang.
Kalau gitu motor ini saya beli.